Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil akhirnya menetapkan
Pembatasan sosial berskala besar atau PSBB di lima wilayah Jawa Barat.
Yakni Kota Kabupaten Bogor, Kota Depok, dan Kota Kabupaten Bekasi.
Yang akan dilakukan Rabu 15 April mendatang.
Menurut Ridwan Kamil, selama PSBB,
Tes masif sebagai metode pelacakan virus akan dimaksimalkan.
Penerapan PSBB di zona merah itu akan dilakukan secara maksimal.
Sesuai pasal 4 Permenkes nomor 9 tahun 2020 tentang PSBB,
PSBB dilakukan dengan menutup akses di wilayah-wilayah.
Membatasi aktivitas sekolah dan perkantoran, kegiatan keagamaan,
Kegiatan di tempat atau fasilitas umum, kegiatan sosial, kebudayaan,
Warga yang masuk dalam data terpadu kesejahteraan sosial DTKS.
Akan dibantu menggunakan APBN.
Sedangkan warga yang rawan miskin akibat wabah virus corona.
Serta perantau juga akan diberi bantuan.
Bantuan dari provinsi insya Allah di hari Rabu Kamis.
Pada saat diberlakukan PSBB.
Seminggu kemudian menurut laporan bantuan dari pemerintah pusat.
Menanggapi berlakunya PSBB di Kota Depok pada Rabu mendatang,
Wali Kota Depok Muhammad Idris mengungkapkan pelaksanaan PSBB di Kota Depok.
Masih harus diatur mekanismenya agar bisa berjalan sesuai dengan anggaran yang dimiliki Kota Depok.
Pembiayaan tentunya seperti itu, ya terus terang.
Kami membutuhkan support dana baik dari provinsi maupun dari
Dari pusat seperti itu.
Meski memiliki kesulitan soal kedisiplinan warganya akan bahaya COVID-19.
Serta faktor ekonomi yang tidak merata di Kabupaten Bogor.
Menargetkan 2 hari ke depan 40 kecamatan se-Kabupaten Bogor akan diberlakukan sistem PSBB.
Ini kendalanya banyak dengan luas wilayah, dengan ratusan pintu masuk juga ini kan.
Banyak hambatan, di antaranya petugas kami juga nggak mungkin bisa disebar di seluruh kabupaten.
Pemprov Jabar kini tengah menyiapkan surat pengajuan PSBB tahap 2 yang meliputi Bandung Raya.
Ridwan Kamil menegaskan dengan adanya PSBB ini,
Aparat hukum diberi kewenangan untuk memberi sanksi yang diserahkan kepada wali kota dan bupati. Tim Liputan CNN Indonesia.